Wali Kota Jambi Syarif Pasha mengumumkan bahwa dia terkonfirmasi positif COVID-19.
Saat ini ia dirawat di sebuah rumah sakit swasta di Jakarta.
Sang wali kota mengaku tidak memiliki gejala OTG.
Kabar tersebut disampaikan langsung oleh Syarif Pasha.
Melalui rekaman video berdurasi 3 menit yang disebarluaskan melalui media sosial.
Syarif Pasha berangkat ke Jakarta pada Selasa lalu dalam rangka dinas.
Syarif mengaku uji swab yang hasilnya baru keluar Sabtu malam.
Syarif dinyatakan positif COVID-19 walaupun tanpa gejala apa pun.
Dan sang wali kota memilih dirawat di rumah sakit daripada isolasi mandiri.
Guna mengurangi resiko penyebar luasan COVID-19.
Saya Wali Kota Jambi dengan ini menyampaikan.
Saat ini saya sedang dirawat di salah satu rumah sakit Jakarta.

Dan tadi malam hasil swab dinyatakan bahwa saya positif COVID-19.
Saya tidak punya gejala apa pun.
Saya termasuk OTG, tidak ada batuk, sesak napas, dan lain sebagainya.